Ratusan warga mengantri minyak goreng curah di depan agen minyak di Jalan Dr. Cipto, Semarang sejak Selasa pagi.
Sesuai jadwal dari pemilik toko, semestinya hari ini pasokan minyak akan tiba.
Tapi warga akhirnya kecewa karena truk tangki minyak batal datang.
Warga khawatir batalnya pasokan minyak ini hanya trik distributor menaikkan harga.
Sebab sejak sepekan lalu, minyak goreng curah langka dan harganya merambat naik dari Rp11.500 naik menjadi Rp15.500 per kilogram.
Minggu yang lalu hari Senin 11,5 sampai hari Selasa.
Hari Rabu.
Hari Jumat, hari Kamis tutup.
15 buka, tanggal Jumat.
Serupa juga terjadi di toko kawasan Pedamaran, Semarang.
Tapi nasib para pedagang eceran yang antri di sini lebih beruntung.
Pasokan 11 ton minyak datang sesuai jadwal.
Tiap pedagang mendapat jatah pembelian.
seneng pak kalau dapat minyak
Kg minyak. Seneng, Pak, kalau dapat minyak. Kalau nggak dapat minyak kayak kemarin ya susah, nggak bisa jualan.
Menurut pemilik toko, Tommy Wijaya, jatah pasokan minyak curah menyusut hampir separuh.
Dari semula 20 ton menjadi 11 ton sekali datang.
Tommy menjelaskan, saat ini distributor mengurangi pasokan karena gamang atas kebijakan pemerintah yang kerap berubah.
Kan itu ya nggak lancar, soalnya peraturannya kan masih pada wait and see lah istilahnya gitu.
Kalau saya nanya distributor loh ya, nanya pabrik lah. Itu.
Mereka pada wait and see.
Tommy juga menduga spekulan ikut bermain sehingga minyak goreng curah menjadi langka.
Danang Cahyo, Semarang.